Pemadaman api di TPA Sarimukti, Kabupaten Bandung Barat terus dikebut.
Petugas pun kini menggunakan teknologi cairan kimia pemadam api.
Yang disemprotkan dari pesawat tanpa awak atau drone.
Drone kimia Bios Nusantara Foam milik TNI Kodam 3 Siliwangi.
Diklaim cukup efektif dalam mempercepat pemadaman api.
Dan menekan agar api tak timbul kembali.
Cairan yang digunakan merupakan cairan organik.
Yang bisa mengikat titik api sehingga api cepat padam.
Selain itu, sifat cairan ini juga bisa menyuburkan tanah.
Dan area kebakaran yang sangat luas membuat TNI mempersiapkan 12 baterai cadangan.
Sementara itu kemampuan satu baterai mampu menerbangkan drone sekitar 15 menit.
Selain menggunakan drone, pemadaman lewat udara juga sudah dilakukan.
Dengan menggunakan helikopter waterboom.
Diketahui dari 25 hektar luas lahan TPA, ada 19 hektar yang terbakar.